Untuk mengetahui upaya penanganan penyebaran virus corona di Indonesia, sudah terhubung bersama kami
Dr. Gigi Widiawati yang merupakan Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Kesehatan.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia. Selamat malam, dok.
Ya dok, ini berdasarkan data di seluruh dunia.
Hingga saat ini sudah ada ribuan orang terinfeksi virus corona.
Bahkan 80 orang dilaporkan meninggal.
Kalau di Indonesia sendiri datanya sejauh ini seperti apa, dok?
Sampai sejauh ini insya Allah dan alhamdulillah belum ada, Mbak. Kalau bisa ya tidak.
Ada. Oke. Ya, masih.
Masih terkendali hanya sebatas ISPA saja.
Atau influenza dengan gejala penyerta.
Baik, untuk observasi sendiri mungkin ada beberapa, adakah kemudian pasien-pasien yang diduga atau suspek terkena dengan virus ini?
Seperti apa datanya dok di seluruh Indonesia?
Bisa mendengar suara saya, dok?
Baik dok, bagaimana dok?
Berarti di Indonesia sampai saat ini memang masih belum ditemukan virus tersebut.
Namun upaya upaya terus dilakukan ya dok ya?
Ya, insya Allah dan mudah-mudahan tidak ditemukan dan tidak ada.
Dan upaya-upaya kesiapsiagaan selalu ada, Mbak.
24 jam kami siap siaga.
Untuk melindungi masyarakat.
Upayanya seperti apa dok untuk penanganan virus ini?
Tadi saya sempat dengar dinyatakan bahwa Kementerian Kesehatan ini juga menyiagakan sejumlah rumah sakit.
Selain itu apalagi kemudian dok yang dilakukan?
Iya, menyiagakan rumah sakit rujukan.
Antara lain tiga rumah sakit besar rujukan adalah Sulianti Saroto, kemudian Rumah Sakit Umum Persahabatan, dan juga RSPAD.
Dan juga tentunya adalah pemberdayaan pada masyarakat yang kita lakukan berupa edukasi.
Yaitu melindungi diri sendiri.
Melalui perilaku hidup bersih dan sehat.
Dan tentunya stamina kita kalau bisa dan harus tetap baik.
Nah, perilaku hidup bersih dan sehat itu dapat kita lakukan melalui salah satunya adalah cuci tangan dengan sabun.
Kemudian juga makan makanan sehat.
Kemudian juga Germas.
Gerakan masyarakat hidup sehat, yaitu olahraga.
Minimal setiap hari 30 menit.
Ya, berarti ini sangat penting untuk menjaga daya tahan tubuh ya dok ya.
Tapi selain itu kan.
Di sejumlah negara ini juga dinyatakan bahwa ada beberapa kemudian pasien yang sembuh begitu dari virus ini.
Maksud dari definisi sembuh ini seperti apa sih, dok?
Apakah memang sudah bisa disembuhkan karena sudah ada vaksinnya?
Atau justru karena daya tahan tubuh yang mulai membaik hingga kemudian menyebabkan lebih baik kondisinya?
Atau seperti apa, Dok?
Ya sembuh berarti sudah tidak ada lagi.
Dan Kalau ya kan sudah ada dari China juga sudah ada yang gitu. Virusnya? Jadi.
Intinya adalah dari setiap negara dan terutama kami yang ada di Indonesia ini.
Cegah tangkal itu perlu dilakukan dan pemberdayaan.
Dan masyarakat juga mau.
Jadi mudah-mudahan kesiapsiagaan kami itu menjaga selalu ada.
Ya, kalau untuk terkait dengan vaksinnya sendiri, dok?
Tidak ada vaksinnya, Mbak.
Oke, berarti kalau untuk
Jika seseorang nih dok mengalami gejala-gejala seperti kesulitan bernafas, kemudian demam tinggi, hingga kemudian juga batuk, pilek.
Otomatis saja seperti dilakukan.
Apa pengobatan yang untuk influenza, untuk ISPA, dan dari kasusnya.
Tapi untuk obat coronanya seperti tadi Mbak tanyakan, antivirusnya memang tidak ada.
Oke, berarti apa yang bisa kemudian dilakukan?
Langsung menuju ke dokter atau seperti apa, dok?
Ya, jadi kalau
Batuk, pilek, demam.
Cepat saja pergi ke fasilitas pelayanan.
Kalau bisa ada yang terdekat silahkan.
Ke fasilitas pelayanan kesehatan terdekat atau periksakan kepada dokter.
Kalau untuk masa inkubasi dari virusnya ini sendiri sebenarnya berapa lama sih dok?
Karena ini kan dari gejala-gejalanya ini mirip sekali dengan flu ya.
Apalagi sekarang musimnya lagi seperti ini gitu di Indonesia.
Kadang orang juga.
Sulit gitu untuk membedakan apakah seseorang ini memang benar-benar terkena flu atau justru.
Ada suspek corona begitu.
Berarti apa yang paling menjadi ciri pembeda, dok, dari virus corona ini, dok?
Jadi kan tadi sebetulnya sudah dikatakan bahwa bila timbul gejala semacam influenza.
Cepat saja.
Cepat saja pergi ke fasilitas pelayanan kesehatan.
Nah, nanti yang akan.
Tapi kan karena yang.
Yang seperti di.
yang seperti ditanya oleh pak
Ditanya oleh Pak.
yang seperti ditanya oleh pak
ya itu kan oh ada suspek pada tidak boleh tidak ada suspek sama sekali

Yang diributkan itu beda dengan namanya virus corona. Jadi ini itu adalah hanya.
Baik, sepertinya kami mengalami gangguan teknis saat berbincang dengan Dr. Gigi Widiawati.
Terima kasih banyak, Dok, atas informasinya.